Membekerjakan lebih dari 800 karyawan. 500 di antaranya bekerja di bagian produksi. Pabrik yang berada di kawasan Bojongkoneng, Kabupaten Bandung ini.
Setiap harinya membuat 60 macam kue.
Total produksinya sekitar 900 lusin atau sekitar 11.000 toples.
Usaha kue kering Ina berawal dari kegagalan usaha impor jahe yang dijalankan keluarganya.
Ina kemudian belajar membuat kue kering dari kakak iparnya.
Lima jenis kue yang dijual kemudian berkembang.
Dari hanya satu orang yang membantu, seiring banyaknya pesanan, produksi kue Ina pun terus bertambah.
Keterbatasan modal tidak membuat Ina pupus harapan.
Tanpa ia duga, di tahun 1998, pameran kue yang ia ikuti di sebuah hotel di Bandung mengubah hidupnya.
Ada ibu-ibu yang memperhatikan saya. Saya nggak kenal sama ibu-ibu itu.
Tahu-taunya ibu-ibu itu apa? Cuman mencicipi, beli mah enggak.
Udah buka 10 toples mah ada.
Tapi nggak beli. Dia nyicipin, kembali lagi ke sudut, kembali lagi.
Katanya isi ibu itu bilang gini, "Perlu modal nggak?"
Ya Allah, ternyata doa saya dikabul ya.
Perlu Bu, perlu, saya bilangin gitu.
Menjalankan bisnis kue ternyata tak semudah yang dibayangkan.
Ada saja persoalan yang muncul.
Mulai dari sulitnya mengajari karyawan, gagal produksi, hingga kecelakaan saat proses pengiriman.
Ada kue yang satu mobil yang mau dikirim.
Nah, itu yang paling sedih itu ya.
Mau dikirim ke Jakarta 300 lusin.
Aduh, ya Allah, berantakan di jalan tol tuh.
Wah, udah sedihnya luar biasa. Berapa tuh 300 lusin?
Ya udahlah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dari situ ada aja jalan.
Ina percaya kunci keberhasilan usahanya adalah membuat para karyawannya nyaman.
Dengan begitu, karyawan bisa fokus bekerja.
Jika banyak karyawannya yang masa kerjanya sudah mencapai puluhan tahun.
Di tahun 2015, 10 karyawan yang masa kerjanya lebih dari 15 tahun mendapatkan tanah masing-masing seluas 70 meter persegi.
Lokasinya tak jauh dari pabrik kue miliknya di kawasan Sekegawir, Jawa Barat.
Pokoknya sama Bu Ina teh udah kayak keluarga aja.
Jadi ibu mah kerja di sini teh nyaman gitu.
Kalau misalnya ada perlu apa-apa, bilang ke ibu gitu.
Sampai ibu tuh ngasih ke saya itu ke karyawan rumah gitu.
Keluarga ibu semua di sini.
Suami sama anak, menantu.
Ini mah di sini teh.
Tetangga yang paling banyak.
Ya kurang lebih lah ada 30 orangan.
Bisnis kue kering Ina kini sudah berusia 30 tahun.
Di masa tuanya, Ina berharap bisnisnya bisa lebih bermanfaat lagi bagi banyak orang.
Pokoknya saya komitmen.
Komitmen saya itu nggak pernah marah.
Janganlah saya seorang pengusaha itu marah-marah.
Karena kalau marah-marah itu sebelah saya setan.
Kalau setan udah ada di sebelah saya kan berarti saya mau berdoa bagaimana juga tidak.
Akan dikubul gitu.
Makanya saya diusahakan jangan marah, jangan marah.
Kini sebanyak 135 jenis kue kering diproduksi setiap hari.
Kreativitas dan sedekah menjadi faktor utama yang membuat produksi kue keringnya terus bertahan.
Wilam Nasution, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.